Sebenarnya kalau menurut aku ya, ini keunggulannya adalah karena terintegrated dengan semua platformnya Meta. Musik. Musik ya.
Soalnya first reactionnya waktu pertama kali dibilang, "Eh, ini ada kamera ini."